Hakim Agung nonaktif Gazalba Saleh didakwa jaksa KPK menerima gratifikasi terkait perkara kasasi kasus pengelolaan limbah B3 tanpa izin dan melakukan tindak pidana pencucian uang TPPU.
Dalam sidang yang digelar di Pengadilan Tipikor Jakarta, Gazalba Saleh didakwa menerima gratifikasi secara bersama-sama senilai 650 juta rupiah.
Menurut jaksa, gratifikasi itu diterima Gazalba dari Jawahirul Fuad terkait perkara kasasi kasus pengelolaan limbah B3 tanpa izin.
Selain gratifikasi, jaksa juga mendakwa Gazalba melakukan tindak pidana pencucian uang senilai 62,8 miliar rupiah.
Terdakwa bersama-sama Ahmad Riyad menerima uang dari Jauhari Fuad seluruhnya sejumlah 650 juta rupiah.
Di mana terdakwa menerima bagian sejumlah 18.000 dolar Singapura atau setara dengan 200 juta rupiah.
Sedangkan sisanya sejumlah 450 juta rupiah merupakan bagian yang diterima oleh Ahmad Riyad.
Sementara saat menukarkan uang yang diduga hasil gratifikasi, Gazalba Saleh memasukkan KTP dengan profesi sebagai dosen.
Jaksa KPK bilang langkah tersebut dilakukan Gazalba untuk menyamarkan saat penukaran uang. Umum udah kasih ke kami dari minggu lalu.
Terdakwa telah menukarkan mata uang asing berupa dolar Singapura yang keseluruhannya berjumlah 583.
Dolar Singapura dan dolar Amerika Serikat yang keseluruhannya sebesar 10.000 dolar Amerika Serikat.
Menjadi mata uang rupiah yang keseluruhannya sebesar Rp6.334.332.000.
Singapura dolar 583.
bahwa untuk menyamarkan penukaran uang tersebut terdakwa menggunakan identitas berupa ktp no tiga ribu dua ratus tujuh puluh tiga dua satu lima empat enam delapan enam
Atas nama Gazalba Saleh dengan profesi yang tertulis pada identitas tersebut adalah dosen.
Gazalba Saleh dijerat tuduhan gratifikasi.
Dan tindak pidana pencucian uang.
Gazalba didakwa menerima gratifikasi hingga 62,8 miliar rupiah selama 2 tahun.
Di mana 650 juta berasal dari Jawahirul Fuad yang sudah dijatuhi hukuman 1 tahun penjara atas kasus pengelolaan limbah.
Tak hanya Fuad, Gazalba juga diduga menerima uang sebesar 37 miliar rupiah dari Jafar Abdul Ghaffar.
Terkait perkara peninjauan kembali atau PK atas kasus pungli pelabuhan.
Gazalba juga diduga menerima gratifikasi lainnya, yakni uang senilai 1,1 juta dolar Singapura.
181.100 dolar Amerika Serikat dan 9 miliar rupiah.
Modus atau untuk menyamarkannya dari uang hasil gratifikasi digunakan untuk membeli mobil.
Logam mulia, kemudian juga ada menukar mata uang asing menjadi mata uang rupiah.
Bahkan dari uang itu juga digunakan untuk pembelian tanah, bangunan,
Di antaranya ada di Jagakarsa, Bekasi, Bogor, hingga pelunasan kredit rumah di Jakarta Timur.